Nomornya dihack. Ini untuk melindungi Elsa. Astagfirullahaladzim. Woi, mau bunuh gue lo?
Saya yang salah. Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Masalah ini ya Allah. Kenapa semakin jauh penyelidikan ini dilakukan?
Aldebaran terhadap Elsa itu.
Makin masuk akal.
Kalau memang benar.
Elsa itu yang.
Astagfirullah ya Allah.
Apa mungkin anakku melakukan perbuatan seperti ini ya Allah?
Aku nggak percaya.
Andin pelaku pembunuhan Roy.
Tapi aku juga gak mau.
Kalau pelakunya adalah Elsa.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Kok aku telepon dari tadi gak diangkat-angkat?
Padahal udah pergi dari pagi.
Tadi aku telepon ke Coffee City katanya belum sampai.
Ya Allah, semoga papa gak kenapa-kenapa.
jika kamipng nuestra kota

Karena sebentar lagi papa kan mau punya cucu lagi.
Dari aku sama Elsa.
Iya, Papa baik-baik aja kok, sayang.
Papa akan selalu sehat-sehat kok, Nak.
Makasih ya, Pa.
Papa yang makasih, Nak.
Kamu selalu baik sama papa.
Selalu perhatian sama papa.
Papa kan juga perhatian.
Perhatian juga sama aku.
Katanya mau bikin syukuran.
Tunda terus ya ini ya.
Ini jadi ustadz yang.
Ustadz yang papa kenal.
Yang papa mau undang untuk acara syukuran ini.
Dia lagi keluar kota.
Untuk bikin sekarang sekarang ini.
Tapi nanti kalau sudah siap.
Salam buat mama ya.
Salam buat semuanya ya.
Ya udah kalau gitu, Pa.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aku harus sehat.
Aku memang gak boleh berhenti mencari tahu soal semua ini.
Namun apa pun nanti yang ada di depan.
Aku harus hadapin.
Aku harus kuat.
Sebenarnya Bu Elsa itu siapa sih, Pak?
Bapak pernah bantu Bu Elsa.
Bu Elsa mau bantu Bapak.
Ibu yang tadi manggil bapak di parkiran.
Itu siapa, Pak?
Itu Ibu Andin.
Masih saudara sama Bu Elsa.
Tapi kenapa tadi Bapak nggak nyapa dia?
Kenapa, Pak? Sakit lagi ya, Pak?
Kita balik lagi ke rumah sakit ya, Pak.
Nggak usah, Bu.
Sebentar lagi kita sampai.
bapak mau ke rumah sakit
rumah sakit mana bu
Pak.
Mana, Bu? Rumah sakit.

baik aku balek
Maaf, Pak, saya buru-buru.
Pak. Iya, Pak.
Mang Dadang ada di rumah.
Kayaknya Mang Dadang nggak pulang ke rumahnya.
Percuma saya nunggu terus di sini.
Tapi harus nyari ke mana lagi ya?
Saya harus lapor ke Pak Al.
Ada informasi apa?
Ini saya udah di rumah Mang Dadang.
Tapi lagi-lagi nggak ada jawaban, Pak.
Belum pulang ke rumah.
Ya udah kamu balik aja, Ren.
Kemungkinan mereka masih sembunyi di tempat lain.
Saya juga berpikiran yang sama.
ya udah kalau gitu
Saya balik lagi ke kantor ya, Pak.
Kok kamu cepet banget sih pulangnya?
Ya, kerjaan lagi dikit, Ma.
Nih, beetroot buat Elsa yang dipesan tadi.
No, tadi kan kamu udah beli banyak.
Kok beli lagi?
Aduh, kamu tuh bener-bener papa yang baik buat calon babynya.
Mama senang sekali.
No, tadi kan kamu udah ngirim beat pakai ojek online.
Ada yang kirim beetroot.
Ada apa sayang? Kenapa?
Oh, Elsa lagi di kamar, lagi minum jus bitnya.
Yaudah, aku ke kamar ma.
Aduh.
tidak ada apa apa
Baunya gak enak banget sih.
Tapi demi anak.
Gak apa-apa deh.
Sayang, kamu udah pulang?
Nih, aku udah minum buah.
Bitnya. Siapa yang kirim?
Ya kamu.
Aku nggak mungkin kirim.
Aku baru aja beli.
Barusan aku kasih ke mama.
Mama juga bilang.
Kalau beetrootnya ada yang ngirim.
Ya aku pikir yang itu yang.
Yang ini yang kamu beli.
Ada beetroot, Pak.
Wah, barusan dibeli sama mas yang itu semuanya.
Kamu ada kontak ke Ricky?
Kau tuh kalau ngomong yang bener deh.
Ngapain aku minta buah bit sama dia?
Kamu tuh kenapa sih curigaan terus sama aku?
Ya, memang ini mencurigakan.
Tapi aku harus cari tahu.
Buah bit ini.
Kalau bukan Nino yang beli.
Ih, kamu cantik banget.
Mama juga cantik kok.
Kamu udah siap sekarang?
Berangkat yuk.